Penembakan kembali terjadi di gedung DPR.
Seperti dilansir Detikcom, kali ini ruang kerja yang ditembus peluru adalah
Ruang kerja fraksi Partai Demokrat dan fraksi PAN.
Di lantai 10 dan 20 Gedung Nusantara 1.
Tepatnya di ruang 1008 dan 2.
Selengkapnya segera kita bergabung bersama dengan Rifana Pratiwi di gedung DPR.
Selamat siang, Rifana.
Rifana, sejauh ini bagaimana proses atau bagaimana
Bisa diketahui bahwa telah terjadi penembakan.
Kronologisnya seperti apa?
Selamat siang, Alfian.
Tadi sekitar pukul 11.30 waktu Indonesia Barat.
Salah satu staf dari anggota DPR.
Fraksi PAN yakni Toto Daryanto.
Melaporkan kepada pimpinan DPR dan juga pimpinan MKD.
Bahwa ia mengetahui ada pecahan kaca.
Yang memang mengenai ruangan dari Toto Daryanto.
Dan saat ini Anda bisa lihat bahwa ini adalah ruangan dari anggota fraksi PAN.
Komisi 7 DPR RI, yakni Toto Daryanto. Di
Di ruangan 20.
Dan beberapa saat sebelum saya melakukan live report.
Tadi tim dari Polda Metro Jaya dan juga Polri.
Barusan saja masuk untuk melakukan.
dan saya juga melakukan live report
Karena tadi sebelumnya juga sudah ada pimpinan MKD.
Yakni Ketua MKD Sufmi Dasko dan juga Wakil Ketua MKD Adis Kadir.
Yang mengecek langsung ke dalam ruangan Toto Daryanto.
Karena berdasarkan kronologis tadi yang diceritakan.
Setelah mereka sempat mengecek ke dalam ruangan Toto Daryanto.
Ternyata pada saat kejadian pengecekan.
Memang Toto Daryanto tidak berada di ruangan.
Dan ruangan dari Toto Daryanto ini memang menghadap.
Ke arah.
dan di ruangan ini

Dan selain ruangan Toto Daryanto di ruangan 2003 ini,
Ada satu ruangan lagi.
Yakni ruangan anggota DPR Vivi Sumantri Jayabaya di 10.
Yang merupakan fraksi Demokrat.
Nah, kalau di ruangan Vivi Sumantri Jayabaya ini,
Ada yang bolong, yakni di bagian lemari dan juga di bagian dinding.
Sementara di ruangan Toto Daryanto, saya ulangi lagi.
Tidak ada yang mengenai.
Karena memang ruangannya cukup tinggi di lantai 20.
Sementara di ruangan Vivi Sumantri Jayabaya ini di lantai 10.
Sehingga sempat mengenai kaca dan juga dinding yang ada di ruangan Vivi Sumantri Jayabaya.
Namun tadi kami sempat menanyakan kepada pimpinan MKD.
Apakah ini merupakan peristiwa penembakan yang baru saja terjadi?
Atau memang termasuk dari kejadian insiden penembakan yang terjadi pada hari Senin kemarin.
Bersama dengan dua ruangan fraksi Gerindra yakni Weni Warow.
Dan juga fraksi Golkar yakni Bambang Hari.
Seperti tadi dikatakan oleh pimpinan MKD.
Ini kemungkinan adalah peristiwa ataupun insiden kejadian penembakan yang sama.
Yang terjadi pada hari Senin.
Dan baru diketahui oleh dua staf dari fraksi PAN.
Yakni Toto Daryanto dan juga Vivi Sumantri Jayabaya pada hari ini.
Nah, sementara itu pimpinan MKD juga tadi berharap bahwa kepolisian bisa segera melakukan olah TKP.
Untuk mengetahui bagaimana kronologis kejadian.
Karena ini agak aneh kalau di ruangan Vivi Sumantri Jayabaya.
Di lantai 10 yang berada di 10 lantai di bawah kita ini.
Ada tiang yang membatasi dari lapangan tembak menuju.
Ke ruangan ataupun dinding kaca dari Vivi Sumantri Jayabaya.
Sehingga agak sulit kalau secara logika peluru itu kemudian bisa menembus ke dalam dinding kaca.
Kemudian masuk ke dalam dinding ruangan Vivi Sumantri Jayabaya.
Saya belum bisa menjelaskan secara detail sebetulnya kronologisnya.
Karena memang olah TKP sedang dilakukan di dalam oleh pihak dari aparat kepolisian dan juga Polda Metro Jaya.
Tadi kita akan menunggu juga nanti dari pimpinan DPR akan seperti apa menjelaskannya.
Namun tadi dari pimpinan MKD dan juga beberapa pimpinan DPR.
Berharap bahwa memang ada segera dilakukan relokasi ataupun pemindahan lokasi dari lapangan tembak.
Untuk keamanan ataupun safety dari gedung DPR dan juga anggota dewan.
Atau mungkin untuk pencegahan ke depan.
Seperti kita tahu bahwa kejadian ini sudah kejadian yang ketiga kalinya.
Dulu sempat juga peluru nyasar masuk ke dalam ruangan anggota DPR.
Wakil Ketua Komisi 1 yakni TB Hasanuddin.
Sehingga semoga agar kejadian ini tidak terjadi lagi.
Kemungkinan besar DPR akan melapisi dinding kaca.
Dengan kaca anti film.
Namun seperti apa mekanismenya kami masih menunggu kejelasan langsung dari Ketua BURT.
Atau Badan Urusan Rumah Tangga DPR RI.
Demikian Alfian yang bisa saya laporkan sementara dari gedung DPR.
Kami akan terus mengupdate kepada Anda.
Baik, terima kasih Rifana Pratiwi.
Nanti kami akan kembali menghubungi Anda untuk mendapatkan perkembangan terbaru.
Dari hasil olah TKP di gedung DPR.